Benar nggak sih dari iuran Tapera 3% gaji karyawan ini bisa membantu masyarakat punya rumah?
Kita akan bahas malam hari ini bersama Nailul Huda, peneliti Center of Economic and Law Studies Celios.
Selamat malam, Mbak Audrey.
Ya, sebenarnya ini harapannya sih tidak hanya kita ngobrol berdua ya, Mas.
Tapi juga ada perwakilan dari BP Tapera. Iya.
Tapi karena satu dan lain hal, BP Tapera ini belum bisa menjawab untuk malam hari ini di Sapa Indonesia Malam.
Mudah-mudahan besok bisa menjawab gitu ya, selagi juga menunggu konferensi pers.
Nah, tapi saya mau ke Mas Huda dulu.
Kalau kita lihat simulasinya ini kan dilihatnya yang punya rumah ini yang Tapera ini maksimal 8 juta ya untuk gajinya, Mas.
Meskipun yang di atas 8 juta ini juga harus wajib punya tabungan Tapera.
Tapi kalau misalnya dilihat dari gaji yang di bawah 8 juta atau maksimal 8 juta,
Bisa membantu nggak sih mewujudkan membeli rumah?
Iya, Mbak. Ini kan sifatnya BP Tapera itu kan pembiayaan ya.
Pembiayaan rumah pertama bagi MBR, masyarakat berpendapatan rendah.
Yang memang dananya diambil dari dana iuran.
Jadi dari iuran dari masyarakat, dari pekerja, baik PNS, swasta, pekerja mandiri.
Itu di satu pool gitu kan.
Terus kemudian dananya tersebut digunakan untuk pembiayaan bagi masyarakat yang berpenghasilan rendah gitu.
Untuk bisa membeli rumah pertama mereka.
Nah, tapi kalau kita lihat kan memang ini yang jadi pertanyaan gitu kan.
Jadi pertanyaan adalah apakah semua dari MBR ini butuh rumah gitu kan.
Terus kemudian apakah memang permasalahannya ada di pembiayaan gitu.
Jadi pertanyaan-pertanyaan publik gitu kan.
Yang harus dijawab oleh ya bukan hanya kajian gitu kan.
Kalau Pak Jokowi sudah menghitung gitu kan.
Kita tunggu hitungannya seperti apa, apakah terus ada faktor lainnya dan sebagainya.
Nah, tapi yang jelas sebenarnya ini ketika dijadikan opsi kewajiban.
Bukan opsi kewajiban ya, tapi dijadikan kewajiban bagi semua pekerja.
Jadi tidak semua pekerja itu sebenarnya dia me
Merupakan dia pengambil manfaat dari Tapera gitu.
Ada yang dia memang tidak mengambil manfaat dari Tapera.
Nah, ini yang kita sebut sebagai investasi gitu.
Itu yang tidak mengambil itu yang di atas 8 juta berarti ya?
Yang masyarakat mampu, dia tidak mengambil Tapera.
Dan ini mereka hitungannya adalah investasi.
Tapi investasi yang nggak liquid gitu.
Bahwa apakah sudah dihitung dengan adanya.
Ketika tidak liquid ini kan menimbulkan opportunity cost kan.
Ketika kita butuh uangnya, ketika kita ya.
Ada bisa bilang kebutuhan mendadak, kita nggak bisa mengambil.
Baru bisa mengambil ketika kita pensiun dan memasuki umur 58 tahun.
Itu kan sebuah kebijakan yang menurut saya tidak wise ya.
Tapi kalau misalnya di bawah gajinya minimum.
Kalau dihitung-hitung, kalau gajinya misalnya 5-6 juta, 3%-nya.
Atau nggak bisa tetap untuk punya rumah ini dari Tapera?
Ya, nanti kan diberikan pembiayaan, Mbak, sama Tapera.
Jadi nanti bagi mereka yang MBR ya.
Atau di bawah 8 juta dalam sebulan gajinya.
Jadi Tapera itu bukan uang yang dipotong ya.
2,5% dipotong itu untuk membeli rumah.
Tapera menyediakan pembiayaan gitu.
Nah, dengan menjadikan pembiayaan ini tentu juga harus ada yang dicicil juga gitu.
Jadi memang ini yang kita harus pahami gitu.
Dan ini saya rasa juga pemerintah juga tidak terlalu ya.
Kita sebenarnya dari kemarin juga sudah menunggu untuk PP Tapera ini bisa memberikan penjelasan lebih lanjut gitu kan.
Sehingga ini tidak berkembang.
Tapi kalau saya baca dari aturannya memang BP Tapera ini menyediakan pembiayaannya.
Nanti dari situ masyarakat MBRI bisa mendapatkan pembiayaan murah dari Tapera.
Nah, ini kan kewajiban untuk tabungan perumahan rakyat ini bukan hanya untuk PNS.
Tapi juga untuk freelancer ya.
Artinya pekerja mandiri yang sehari-hari mungkin belum tentu nih.
Atau sebulan mungkin berapa kali dapat penghasilan?
Ya, maka dari itu memang kita pertanyakan.
Untuk penghitungan untuk pekerja mandiri gitu.
Kita tahu bahwa pekerja mandiri ini.
Dia tidak pasti pendapatan bulan ini apakah untung.
Sehingga mereka tidak membayar gitu kan.
Dan atau mereka tidak menghasilkan ya penghasilan untuk membayar Tapera gitu kan.
Nah, ini apakah hitungannya dari pertama mungkin mereka bisa menghitung dari.
Tapi kan tidak wise ketika kita melihat bahwa ya ketika tidak untung atau merugi.
Diwajibkan untuk membayar Tapera gitu kan.
Dan sekali lagi ini kebijakan yang menurut saya juga.
Dan tidak pro terhadap ekonomi gitu.
Jadi kita mempunyai disposable income. Oke.
Didapatkan dari pendapatan kita dikurangi potongan.
Tengah menghadapi kenaikan potongan itu gitu.
Jadi ini akan berdampak kepada konsumsi kita.
Otomatis akan berdampak pada daya beli masyarakat. Baik.
Dalam konferensi pers yang rencananya juga akan dihadiri oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.